Mumun, saya kecopetan.
Aku udah di alamat.
Yang kamu kasih.
Neng mau berangkat.
pada saat ini
Kamu istirahat, ada copet.
Hati-hati bawa dompetnya.
Jangan sampai kecopetan.
HP-nya mati terus.
Kamu ke rumahnya aja.
Kalau malam katanya dia udah capek.
Mau istirahat aja.
Kamu tunggu aja sampai besok.
Kalau sampai besok belum bisa ditelepon juga?
Kamu cari aja calon pacar yang baru.
Yang nggak kerja, terus HP-nya bisa ditelepon.
sari kata dari sdi media
Kamu bisa nebak kalau saya udah nyopet lagi.
Kalau bukan dari hasil nyopetnya.
Memangnya kamu bisa punya uang sama HP dari mana?
Ribu buat ongkos sama makan siang.
Mawar patroli terus.
Hati-hati bawa dompetnya.
Jangan sampai kecopetan.
Kang Murad bukannya ada koneksi sama geng copet?
Web.